Jangan-jangan, jangan-jangan telah terjadi sesuatu pada ibunda.
Apa sebaiknya aku kembali saja ke Pajajaran untuk memastikan keadaan ibunda?
Iya, aku rasa itu yang baik. Aku harus segera kembali ke Pajajaran.
Gunung Merapi, pusaka leluhur yang terkubur ratusan.
Tahun lamanya. Pantas pusaka itu sangat sakti. Setiap bulan purnama tiba, golok setan ini akan melesat dengan sendiri.
Kalau aku sudah melengkapinya.
Hanyalah butiran debu.
Untuk aku kalahkan.
Dan jika itu terjadi.
Dan dunia hitam akan bangkit kembali untuk menguasai jagat raya ini.
Kenapa perasaanku tiba-tiba saja tidak enak ya Allah?
Jangan-jangan, jangan-jangan telah terjadi sesuatu pada ibunda.
Apa sebaiknya aku kembali saja ke Pajajaran untuk memastikan keadaan ibunda?
Iya, aku rasa itu yang baik. Aku harus segera kembali ke Pajajaran.
Aku yakin Siliwangi tidak akan bisa menemukan tempat ini.
Tentu saja, Nyai.
Tapi kita jangan senang dulu.
Karena Siliwangi bukanlah orang sembarangan.
Kita harus tetap mengawasi pergerakan.
Iya, kau benar Argadana. Kita harus tetap waspada.
Siliwangi sudah pergi menjauh ke arah selatan.
Oh, bagus. Kalau begitu, kita hadang dia di sana.
Di sini juga dia tidak ada.
Ke mana perginya uang?
Ya Raden, saya teh bingung.
Jangan-jangan teh Prabu Amuk Marugul kenapa-napa, Raden.
Kita harus mencarinya sampai dapat.
Ya, Raden. Kita harus cari, Raden.
Raden, hati-hati Raden. Jangan.